Ketua DPR RI Puan Maharani Senin sore mengunjungi korban erupsi Gunung Semeru di posko.
Tanggap darurat bencana di lapangan Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur.
Dalam kunjungannya ini, Puan Maharani memantau dapur umum yang tengah mempersiapkan kebutuhan makanan bagi para pengungsi.
Usai berdialog dengan para pengungsi, Puan meminta pemerintah daerah Lumajang berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Guna mempercepat penanganan bencana.
Di hari yang sama, 100 mekanik yang tergabung dalam Aliansi Profesi Teknik Otomotif.
Atau APTO Jawa Timur menggelar bakti sosial servis dan ganti oli kendaraan gratis.
Bagi warga yang terkena dampak erupsi Gunung Semeru.
Bakti sosial yang digelar di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang ini digelar untuk membantu
Para korban erupsi Gunung Semeru yang motornya mengalami kerusakan akibat material vulkanik.
Warga pun merasa terbantu dengan kegiatan bakti sosial tersebut.
Dalam bakti sosial ini, penyelenggara menargetkan 400 motor warga mendapatkan pelayanan servis dan ganti oli kendaraan gratis.
Tim Liputan CNN Indonesia.